Ih, Wulan teh serius.
Mudah-mudahan masih di sekitar sini.
Tunggu, Bang, tunggu, tunggu.
Aku cuma mau bertanya.
Apa abang ada lihat?
Orang berpakaian rapi.
Seperti mau ke kantor.
Seperti abang inilah.
Lewat sekitar sini.
Saya tidak melihat, Bang.
Dia itu tukang hipnotis.
Aku dari tadi cari dia.
Tapi belum ketemu.
Tapi nanti kalau ketemu, Pak.
Aku pukul dia.
Aku rebus dia, Bang.
Tentu saja ada.
Gue ikut ke rumah ya.
Tunggu dulu.
Gua sumpahin jadi kodok lu.
Bahaya lu.
HP aku juga hilang.
Aku mencari tukang hipnotis.
Tapi aku yang kena.
Masih ada rupanya.
Berarti istri kamu tinggal satu.
Bukan dipecat Neneng, Tam.
Dipecat juragan bos.
Juragan Bos mau melamar Neneng.
Tam, gue belum bayar setoran kemarin.
Gua kagak ngelucu ini.
Kemarin itu kita baru saja dari tempat bos bertiga.
Untuk bayar setoran.
Indak boleh berdusta.
Masuk neraka kamu nanti.
Eh, Diki, kamu tahu kenapa uang ambo banyak?
Karena Ambo tidak pernah berdusta sama Wulan.
Uang ambo berkah.
Ambo akan masuk surga.
Dapat 9 bidadari.
Kagak ada sembilan bidadari.
Yang dua bonus.
Tega lu sama temen lu.
Ah, paling lu ngerjain gua.
Masa Ambo mengerjai teman sendiri?
Banyak-banyak berdoa.
Biar indah disiksa sama Sofia.
Lu pasti mau ngerjain gua.
Yakin indak mau?
Gua sih yakin.
Kalau lu temen gue yang baik, Tang.
Bacaan penolak siksa istri.
Kalau tidak mengerti, kamu nanti telepon Ambo.
Buat semuanya, hati-hati ya kalau nunggu kendaraan sendirian.
Dua orang kena hipnotis.
Lah ya kalau dihipnotisnya sama abang sih ya nggak apa-apa.
Aku juga mau kok dihipnotisnya sama Rudy.
Mudah-mudahan dia kagak nanyain.
Lo emang pinter kalau masak, sob.
Baunya aja udah enak bener.
Abang beruntung dapetin lu.
Uang belanja kemarin mana?
Itu dia yang bikin abang pusing, sob.
Adiknya si Onta.
Tinggalin semua uangnya di rumah.
Tampaknya Dinda sayang sekali sama Uda.
Ya iyalah sayang.
Nanti takut kalau uangnya diambil sama tukang hipnotis.
Masih ada lagi nggak?
Ini semuanya sudah.
Sepertinya yang satu ini berhasil meloloskan diri.
Abi jalan dulu ya, Mi.
Ketemu deh Nabila.
Aku cuma mau ngasih tahu, Bang.
Ngasih tau apa, Gop?
Aku juga kena hipnotis, Bang.
Aku di mana, Bang?
Ayo ikut ke pangkalan.
Tapi aku baru lepas sepatu, Bang.
Bareng gak sama ane ke pangkalan?
Cepet, ane tinggal nih.
Aku di belakang, Bang.
Terlalu kamu, Diki.
Berbohong selalu setiap waktu.
Mengaku kamu dihipnotis juga.
Ente tahu nggak, Ki?
Ane kasih tahu sama ente.
Ngebohong itu kagak nyelesain masalah, Ki.
Benar itu, Mil.
Nasihati terus dia.
Nasihati yang panjang sekali.
Sampai dia tobat.
Ambo kerja dulu.
Nggak mungkin cuma sekali.
Ente harus dua kali.
Buat apa dua kali?
Ente ngebohong buat ngebenerin kebohongan ente yang kemarin.
Sampai dia mencucurkan.
Air mata.
Ambon narik dulu.
Panjang nih urusan.
Ente mau seumur hidup ente cuma ngebohong doang kerjaannya?
Sampai akhirnya ente nggak tahu yang mana bohong, yang mana yang bener.
Iya, ini udah tahu.
Aneh tadi lagi nasihatin Diki.
Gara-gara ente datang, Dikinya kabur.
Lah ya salah gue di mana, Mil?
Ente ngasih tahu informasi yang aneh udah tahu.
Gua kirain lu tuh belum tahu.
Makanya gue kasih tahu.
Emang kalau ente tahu aneh nggak tahu, ente mau ngasih tahu aneh supaya aneh tahu gitu.
Mau dihitung yang ini, jangan yang ini.
Oh, enggak, masalahnya Bang Sodikin juga kena.
Si Togop juga kena tahu.
Ya nggak tahu.
Justru itu saya kasih tahu, Pok.
Ya udah kita cari aja tukang hipnotisnya.
Justru itu si Togop nyari tukang hipnotisnya malah dia yang kena.
Kita suruh dia buat pakai.
Hiasannya buat mancing. Ngerti nggak? Ngerti, gue cuma lagi mikir. Ya kalau
Lagi mikir berarti enggak.
Sampai jumpa.
ya kalau lagi miga berarti nggak ngerti